Temen aku dulu waktu sekolah.
Saeb, angkat jangan.
Tapi kalau dia ngajak nyopet lagi, jangan mau.
Lebih besar mana hasilnya dibanding jadi copet?
Gak kepikiran buat balik lagi jadi copet?
Kenapa, Kang Bahar?
Kemarin Akang dipanggil Kang Bahar.
Mulai saat ini.
Saya sudah tidak mau lagi terima uang dari jalanan.
Uang dari pasar dan uang dari terminal.
Jangan dikasih ke Akang.
Akang gak mau terima.
Kamu bukan anak buah Akang lagi.
Kamu sudah jadi keluarga Akang.
Nanti kan harus SMA.
Terus harus kuliah.
Terus kita juga kan butuh rumah yang lebih pantas, Kang.
Uang itu hak Kang Bahar.
Udah gak mau terima.
Kalau nggak akang simpen.
Uangnya mau dikasih ke siapa? Sok.
Saya sudah pensiun dari bisnis saya, dari pekerjaan saya. Sudah mungkin jarang untuk
Bepergian. Saya hanya akan duduk menunggu anak dan cucu saya datang. Saya belum pecat kamu.
Tapi kamu sudah boleh cari pekerjaan lain.
bapak udah gak perlu amin lagi
Kita harus punya tenda. Tenda kita sendiri.
Memangnya kita mau camping?
Bukan tenda camping, buat kita jualan.
Yang warnanya biru atau oranye itu.
Iya. Terus ada bangku panjang.
Kita perlu modal tambahan.
Gampang, perlu berapa? Nanti aku yang cari.
Jangan, nggak usah. Nanti kamu nyopet.
Selamat siang, Pak Manajer. Apa kabar?
Kabarnya kurang bagus.
Saya lagi butuh pekerjaan.
Masa sudah jadi manajer masih butuh kerjaan?
Direktur saya pensiun.
Kamu jadi
Intinya itu kabar bagus namanya, bukan kabar kurang bagus.
Boro-boro, justru gara-gara bos saya pensiun, saya jadi kehilangan pekerjaan.
Kalau saya harus jelasin, rumit.
Intinya mah saya lagi butuh pekerjaan.
Sini dong main ke tempat saya.
Kamu mau ngasih kerjaan?
Bukan, maksud saya barangkali kamu mau makan cilok.
Sekarang saya jualan.
Temen aku dulu waktu sekolah.
Saeb, angkat jangan.
Angkat aja. Tapi kalau dia ngajak nyopet lagi, jangan mau.
Mana hasilnya dibanding jadi copet.
Gak kepikiran buat balik lagi jadi copet?
Tapi kalau kamu kangen sama kerjaan lama kamu, kita jadi partner lagi di sepanjang jalan kenangan.
Katanya kalau aku kangen sama kerjaan lama aku, dia ngajakin aku buat jadi partner lagi.
Terus itu tadi jawaban kamu oke?
Kamu kepikiran buat jadi copet lagi?
Itu mah basa-basi aja.
Ubed itu orangnya pelin pelan. Kita serang terus aja, pelan pelan tapi pasti.
Lama-lama dia juga mau diajak balik lagi.
Boleh.
Amin harus cari kerjaan lain.
Mau kerja apa?
Ya, paling tetap jadi supir.
Itu namanya bukan cari kerjaan lain, tetap jadi supir.
Maksudnya kerja sama orang lain.
Kerja di mana?
Belum tahu. Amin harus nyari.
Hari ini Bapak nggak ada rencana ke mana-mana.
Kalau gitu saya mau izin dulu. Saya mau main ke tempat temen.
Saya pergi sekarang, Pak.
Bantu si Amin.
Si Amin akan pecat.
Sampai dia dapat pekerjaan di tempat lain.
Kita kurang beruntung.
Udah dompetnya butut.